Nama Tri Rismaharini disebut-sebut masuk dalam bursa pencalonan Gubernur DKI Jakarta.
Sedangkan status Risma kini masih menjabat sebagai wali kota Surabaya.
Akankah Risma meninggalkan Surabaya dan ikut berebut kursi DKI 1?
Berikut petikan wawancara kami dengan Wali Kota Surabaya, Tri Risma hari ini.
Nah kalau kampanye aku sudah ke mana-mana, kemarin ke
Ke Jambi, ke Kalteng juga, sudah ke mana-mana. Untuk maju sendiri, Bu? Hah?
Kenapa? Enggak lah, ini sekarang ini amanahku dan Ibu juga tahu bahwa amanahku sekarang ini Wali Kota Surabaya.
Nggak ada loh mereka tuh anu apa namanya.
Kayak dulu ya, dulu memang sudah aku disiapin menteri.
Jadi jauh hari itu sudah disiapin. Semua pengurus DPP itu nanti Bu Risma jadi menteri ini untuk ini.
Kenapa alasannya semua dikasih.
Enggak, aku enggak mau. Udah semua alasannya dikasih.
Tapi begitu Pak Jokowi jadi, aku ngadep ibu.
Bu, saya nggak malu.
Loh, kok nggak mau? Ini serius ini.
Lo kok nggak mau?
Enggak, Bu.
Ya sudah Bu, saya pengen tetap jadi wali kota.